Selamat datang di ajang paling bergengsi di kalangan para kelinci.
Inilah kelinci-kelinci ini harus saling bersaing untuk titel bergengsi ini.
Sebelum dimulai, kaki mereka melakukan sejumlah persiapan seperti mengenakan alas kaki dan sedikit asupan penambah tenaga.
Langsung saja kita mulai perlombaannya.
Ya, start yang bagus dari kedua kelinci.
Namun si hitam sedikit lebih unggul.
Jarak antara kedua pembalap melebar dan Hitam berhasil menempati posisi pertama di putaran pertama ini.
Sungguh persaingan yang sangat ketat.
Kita lanjut ke putaran kedua.
Kali ini Putih memulainya dengan lebih baik.
Terlihat putih lebih unggul. Dan di putaran kedua ini, si putihlah yang unggul.
Ajang balapan ini adalah ajang silaturahmi antar peternak kelinci.
Untuk kelinci yang menang, selain mendapat kebanggaan, juga dapat mendongkrak nilai jual kelinci hingga jutaan rupiah per ekor.
Keseruan adu cepat juga terjadi di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Setidaknya 1.500 peserta dari dalam dan luar negeri mengikuti perlombaan ini.
Setidaknya 1.500 peserta dari dalam dan luar negeri mengikuti perlombaan dayung kano.
Perlombaan ini dibagi menjadi dua kategori.
Pria, anak-anak hingga dewasa, dan wanita anak-anak hingga dewasa.
Perlombaan ini pun disambut antusias warga.
Selain diharapkan dapat meningkatkan jumlah wisatawan di Labuan Bajo,
Perlombaan ini juga diharapkan dapat memunculkan bibit-bibit atlet.
Liputan CNN Indonesia.